Kamu kenapa, sayang? Ada yang ganggu kamu lagi? Luna, buka pintunya dong, sayang.
Sama ibu, nak. Aku benci semuanya. Bu, itu.
Yang buta itu kan? Kalau nggak mau beli nggak.
Siapa bilang aku nggak mau beli? Kalau cocok semua, gue beli deh semua. Mbak, nggak usah sombong deh, Mbak.
Di sini tuh banyak yang lebih.
Kaya dari Mbak, tapi nggak sombong Mbak. Oh iya? Hah? Apa lo? Udah deh. Mendingan.
Kita cari toko yang lain.
Aja yuk. Oke. Mas Rangga, kok ada di sini? Sama siapa? Sendiri. Kamu sama siapa? Sendiri. Abis, mau sama siapa lagi? Kanaya.
Luna, harusnya tuh kamu nggak boleh pergi sendirian.
Kalau terjadi apa-apa dengan kamu gimana?
Makanya, temenin aku dong kalau kasihan sama aku.
Orang-orang rumah udah pada nggak peduli sama aku.
Apalagi Kanaya, dia tuh cuek banget sama aku.
Udah deh, mending kita jalan aja yuk.
Memangnya Mbak Naya nggak mau nemenin kamu?
Bukannya dia selalu berusaha ingin menemani kamu?
Dia tuh selalu sibuk sama urusannya dia sendiri.
Dia itu selalu bilang ke aku, kalau dia itu sayang banget sama kamu.
Semua yang dilakukan hanya untuk kamu.
Bahkan dalam pikirannya pun yang ada itu cuma kamu.
Alah, palingan juga itu cuma di depan Karangga doang.
Supaya kelihatannya dia sayang sama Ade.
Padahal di belakang, ih, boro-boro tau nggak?
Dia tuh suka cuekin aku.
Kayaknya Naya nggak kayak gitu deh, Lun. Dia itu sayang banget loh sama kamu.
yaudah kalau gak peduli sama aku
Aku tuh benci sama dia.
Tadi siang itu udah pengen banget aku temenin.
Aku mau kok nemenin dia, nganterin dia.
Tapi emang dasar Lunanya aja yang nolak.
Dia bilang dia bisa pergi sendirian.
Sebagai kakak, kamu tuh tega banget yang ngelepasin Luna jalan sendiri di mall.
Kalau terjadi apa-apa dengan Luna gimana, Nay?
Aku tuh mesti ngejelasin apa lagi sih sama kamu?
Tadi aku udah nawarin diri untuk nganterin Luna.
Tapi dianya yang nggak mau.
Iya, dia kan belum tahu jalan.
Mas kenapa sih sekarang jadi nggak percaya sama aku?
Ah, ya udah deh.
Tadi waktu pergi ke mall.
Ketemu sama Mas Rangga ya?
Kamu bilang katanya kakak nggak peduli sama kamu.
Katanya kakak gak mau nemenin kamu.
Padahal kan tadi kakak udah nawarin.
Kakak mau banget kok nemenin kamu jalan-jalan.
Tapi kenapa kamu ngomongnya beda di depan Mas Rangga?
Mas Rangganya aja yang ngarang.
Kakak ini kenapa sih?
Kakak cemburu aku jalan sama Mas Rangga?
Tadi tuh aku ke mall sendiri.
Tiba-tiba aja Mas Rangga datang.
Terus dia ngajakin aku makan.
Lagian juga aku sebenarnya males jalan sama dia.
Kakak gak cemburu.
Kakak malah senang kamu tadi ketemu sama Mas Rangga.
Akhirnya kamu ada temen ya kan?
Yang kakak tanyain ya.
Kenapa kamu ngomongnya beda di depan Mas Rangga?
Kakak jadi gak enak sama dia.
Lanjutin bacanya.
Makanya.
Kalau jadi cewek tuh gak usah terlalu percaya sama cowok.
Mas Rangga juga ntar bakalan suka.
Tolong dong, rambut aku dipotong model ini ya. Iya.
Gak sekalian dicat aja?
Potongan itu bagusnya dicat juga loh, Mbak.
Itu warna terbaru, lagi ngetren.
Masa? Iya. Ayo udah deh.
Ntar aku cat kayak gini ya. Biar.
Bagus loh. Oke.
Banget sih.
Baru pertama kali ke salon kali ini.
Yang saja.
Kalian berdua tuh ngetawain gue ya?
Kenapa? Ada yang lucu ya?
Oh, kalian ngiri ya sama penampilan gue?
Kecantikan gue tuh gak sebanding sama kalian berdua.
Jangan sok pede lo.
Kan cuma gadis buta yang ke mana-mana bawa tongkat.
Baru bisa melek aja udah cakep-cakep.
Ooh.
Kamu kenapa, sayang?
Cerita dong sama ibu, nak.
Aku benci semuanya.
Bu, itu Luna yang buta itu kan?
Emang dia bisa melek lagi?
Sayang ya, padahal dia kan di jilbab.
Kalau dia pakai jilbab jauh lebih cantik loh, Bu.
Ya udah saya bilangin.
Tapi dia tetap nggak mau pakai jilbab lagi.
Banyak anak gadis sekarang yang nggak bisa jaga diri karena penampilannya.
Banyak godaannya loh, Bu.
Maksud ibu apa sih?
Kan penampilan gak ada hubungannya dengan pergaulan.
Kan itu semua tergantung pribadi masing-masing, Bu.
Sejak Luna bisa melihat lagi, dia berubah deh.
Dia nggak mau lagi pakai jilbab.
Kemarin malah pakai baju ketat.
Apa gitu ya kelakuan orang yang baru melek?
Ya enggak gitu, Bu.
Makanya kita itu harus selalu ada untuk nasehatin Luna.
Ya kalau enggak, orang-orang bisa tambah sebel ngeliat kelakuannya.
Dan itu bisa bikin dia jadi frustasi.
Aku nggak mau ngeliat Luna frustasi, Bu.
Aku pengen dia selalu bahagia.
Keras kepalanya itu loh.
Kemarin pas azan maghrib dia nyetel tip keras-keras.
Ayahmu udah bilangin, dia gak mau denger.
Dia bukan Luna yang dulu lagi.
Dia sudah berubah.
Ibu nggak tahu mesti ngapain.
Udah, Mas. Ya, ayo. Luna, kok kamu
Tidur? Ngapain di luar?
Kan ayah, pinjam Mas Rangga sebentar ya.

Emangnya lu udah mau diantar ke mana?
Kita ngomong di mobil aja.
Nay, kok kamu biarin sih Luna pergi sama Rangga?
Bukannya kalian baru pulang?
Bu, gak apa-apa. Mas Rangganya juga mau kok.
Ya, kita masuk.
Sekarang kamu putusin kita mau ke mana.
Dari tadi kita muter-muter mulu.
Jalan ke mana aja deh.
Jadi kamu nggak tahu tujuannya ke mana?
Enggak. Aku cuma mau jalan sama Mas Raka.